Menparekraf Sandiaga Uno resmi meluncurkan Anugerah Desa Wisata Indonesia 2025.
Sebagai program unggulan yang memberikan penghargaan dan apresiasi.
Kepada para penggerak sektor pariwisata dalam upaya mempercepat pembangunan desa.
Menparekraf Sandiaga saat acara peluncuran Adwi 2024 di Desa Wisata Bugisan,
Adwi tahun ini tidak hanya berfokus pada pemberian penghargaan.
Tapi juga memberikan pendampingan sehingga desa-desa wisata terpilih dapat mengoptimalkan potensi.
Memperkuat tata kelola destinasi, dan memastikan keberlanjutan lingkungan.
Hingga saat ini sudah terdapat 4.812 desa wisata yang terdaftar dalam jaringan desa wisata. Belum bisa tuh kita bikin yang murah.
Anugerah Desa Wisata Indonesia 2024 mengangkat tema
Desa wisata menuju pariwisata hijau berkelas dunia.
Di mana pariwisata hijau merupakan visi.
Untuk masa depan pariwisata Indonesia.
Pariwisata hijau bukan hanya tentang lingkungan.
Tapi juga pariwisata yang berkelanjutan.
Yang tidak hanya menguntungkan secara ekonomi,
Tapi juga meminimalkan dampak negatif.
Menjaga, dan melestarikan lingkungan dan budaya lokal.
Desa wisata yang ingin bergabung dalam program ini
Dapat melakukan pendaftaran melalui website www.jadesta.kemenparekraf.go.
Ide yang kemudian akan dikurasi jadi 50 desa wisata terbaik.
Untuk divisitasi oleh Menparekraf dan dinilai langsung oleh Dewan Juri.
Tengah masyarakat, supaya masyarakat merasakan langsung manfaat desa wisata.
Dan tadi hasil yang disampaikan bahwa program kami ini 3T.
Bukan 3T turun ini ya.
Tepat sasaran, tepat manfaat, dan tepat waktu.
Tepat manfaat, tepat sasaran, dan tepat waktu.
Yang kita harapkan bisa langsung dirasakan oleh masyarakat.
Sehingga terciptalah peluang usaha dan lapangan kerja.